Perkara, kedua tersangka terbukti menganiaya korban secara bersama-sama.
Setelah menyandang status tersangka,
Brigadir IR langsung ditahan di tempat khusus.
Sementara ibunya tidak ditahan dengan alasan kemanusiaan.
Menurut Kepala Bidang Humas Polda Riau Komisaris Besar Polisi Sunarto,
Penganiayaan dilatar belakangi hubungan asmara antara korban dengan Brigadir RR.
Brigadir RR merupakan adik dari tersangka Brigadir IR.
Kedua tersangka tidak merestui hubungan tersebut dan meminta korban untuk mengakhirinya.
Telah menetapkan dua tersangka.
Atas nama IDR dan Yul.
Begitupun dari Propam telah duluan menyatakan terduga pelaku cukup bukti.
Masih terkait kasus kriminal yang menjerat personel Korps Bhayangkara.
Polresta Cirebon, Jawa Barat pada Senin sore menghadirkan Bribtu CH.
Yang menjadi tersangka.
Kasus dugaan kekerasan fisik dan pelecehan seksual terhadap anak tirinya.
Kasus ini sebelumnya dilaporkan korban pada Senin 5 September lalu.
Sehari berselang, Bribtu CH ditangkap oleh personel Unit Perlindungan Perempuan.
Dan Anak Satreskrim Polres Cirebon.
Dua persangkaannya adalah tindak pidana kekerasan fisik dan juga kekerasan seksual.
Pelaku adalah oknum anggota Polri, inisial CH dan dengan pangkat Briptu. Penyidik.
Satreskrim Polres Cirebon akan menjerat Bribtu CH menggunakan pasal berlapis.
Dengan ancaman hukuman 15 tahun hingga 20 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.